Aku bisa telat nih, Mas, sampai kampus.
Sabar ya, sebentar.
Ini anaknya Elsa kan?
Ini cucu kita kan?
Ini anaknya Elsa kan, Ma?
Ini cucu kita kan, Ma?
Aku tahu Elsa masih hidup itu dari Ricky.
Tadi malam kamu mimpi buruk.
Kamu panggil nama Keisha.
Nama anak Elsa itu adalah Keisha.
Kamu tahu dari kapan?
Sejak Elsa melahirkan.
Aku membantu Elsa melahirkan, Pak.
Waktu itu aku bohong.
Tapi aku pergi ke Bandung.
Aku nemenin Elsa melahirkan di.
Puskesmas Kayuaru.
Kamu kenapa bohongin aku lagi, Ma?
Kamu tahu betapa aku takut.
Aku setengah mati nyari Elsa.
Aku ketakutan, Ma.
Di sungai itu.
Kamu nggak tahu aku.
Gimana berkecamuknya, Ma?
Elsa nggak ada di situ dan Elsa bangun di tempat lain.
Kamu gak tahu rasanya seperti apa.
Ya Allah. Pak, kamu gak apa-apa.
Aku ambil obat dulu ya.
Banget sih.

Papa minum.
Maafin aku, Pak. Maafin.
Aku.
Ngomong sama kamu.
Karena aku.
Aku gak.
Mau langsung balik lagi ke lapas dan aku.
Aku kasihan ngeliat Keisha sama Elsa dipisahin.
Aku gak mau kamu kenapa-napa, maafin aku. Papa. Papa. Nino. Nino. Maafin aku.
Assalamualaikum warahmatullahi.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah ya Tuhanku.
Jagain kita semua ya Allah.
Berikan Oma kesehatan.
Gak masuk rumah sakit lagi.
Aku, Papa, Mama dan Oma.
Oh ya, Kat.
Hari ini Om Irfan datangin temennya Bella ke rumah sakit.
Ya, sahabatnya waktu dulu di tempat rehabilitasi.
Elsa sama nenengnya.
Kamu kok tahu?
Kamu pernah ketemu ya?
Aku kan pernah nemenin.
Ketemu deh di sana sama mereka.
Tapi kayak mereka berdua tuh deket banget sama Jesse ya, Mas.
Abisnya mereka tuh marah loh.
Pas tahu aku deket sama kamu.
Elsa sama Neneng bisa bantu sadarin Jesse.
Kenapa nggak mungkin?
Iya, karena saya sempat baca beritanya.
Kalau Mbak Elsa itu mengalami kecelakaan.
Waktu perjalanan ke lapas.
Dan sampai sekarang belum ketemu.
Ya, saya kurang tahu juga sih.
Yuk, makan yang bener.
Mama gimana keadaannya, udah enakan?
Mama udah feel so much better.
Din, Mama juga mau minta maaf ya kemarin ya.
Mama gak bermaksud melakukan itu semua.
Sayang, Oma juga minta maaf ya ke kamu kemarin.
Ya udah, yang penting sekarang mama makan yang banyak ya, biar mama bisa cepat sembuh dan mama gak sakit lagi.
Oh, Mbak Andin, kata Uya tadi di depan ada orang yang nganterin paket buat Mbak Andin sama Raina.
Paket dari mana?
Kiki kurang tahu, Mbak. Mbak Andin mungkin mau ngecek di depan.
Ya udah, makasih ya Ki, nanti aku ke depan.
Ya, sama-sama, Mbak.
Paket dari siapa ya? Sayang, kita ke depan yuk, kita cek dulu yuk paketnya.
Bentar ya, Mas.
Oh, duduk, duduk, minum dulu. Bentar, bentar.
Dilap mulutnya pakai tisu.
Al, paket dari mana?
Kok nggak diperiksa dulu?
Main diterima aja.
Aku ke depan juga ya, cek sebentar.
Selamat pagi Bu Andin, Nondrena.
Oh ya Bu, ini ada paket buat Bu Andin.
Nah, ini buat Non Rena.
Makasih ya, Pak Uya.
Ya, sama-sama. Kalau begitu, Uya balik ke pos, Bu.
Kira-kira ini dari siapa ya?
Kita lihat aja mah siapa yang kirim.
Mas, ini bunga dari kamu?
Ini hadiah dari papa.
Makasih ya, Pa.
Kayak kemarin kamu baru ngasih aku bunga, kasih aku bunga lagi. Tumben.
Emangnya nggak boleh?
Saya mau kasih hadiah buat istri sama anak.
Ya boleh, cuma bingung aja, tumben.
peluk peluk peluk peluk peluk peluk
Kalian segalanya buat saya.
Saya pasti akan selalu perjuangkan kalian berdua dengan alasan apa pun.
Ya Allah, jaga keluarga ini.
Jangan biarkan kebahagiaan ini rusak oleh masa lalu yang menyakitkan.
Kamu harus bohongin aku lagi sih?
Aku udah pernah bilang sama kamu.
Jangan pernah bohongin aku lagi.
Gak enak rasanya, tau gak?
Aku benar-benar minta maaf.
Aku terpaksa ngelakuin ini. Aku benar-benar terpaksa.
Jangan perampokan kemarin juga akal-akalan kamu juga ya?
Supaya kita nggak ke puskesmas Kayu Arum. Ya.
Aku benar-benar ketakutan, aku nggak tahu, Pak. Aku nggak.
Aku gak tahu apa-apa soal perampokan itu.
Demi Allah, aku sumpah aku nggak tahu, Pa.
Kalau kamu kasih tahu soal ini.
Papa sekarang udah bisa ketemu cucu papa.
Udah bisa gendong.
Udah bisa cium.
Udah bisa peluk dia.
Nurani hati aku sebagai
Seorang ibu itu nggak sanggup. Aku nggak sanggup melihat Elsa di penjara lagi. Aku nggak sanggup melihat Elsa dan anaknya Keisha harus berpisah. Dan Papa tahu anaknya Elsa itu prematur, Pak.
Anaknya Andin juga prematur kemarin kan?
Aku gak tega ngeliat Elsa.
Aku gak sanggup.
Elsa sekarang mana? Ada di mana dia?
Maaf, tolong jujur sama Papa.
Kasih tahu Papa.
Pak, aku nggak tahu Elsa di mana.
Aku gak bohong.
Ricky nggak mau kasih tahu Elsa ada di mana karena Ricky.
lo kalian yang ragu ragu banget ya

Oma jangan lupa istirahat ya, biar cepat sehat.
Aku, mama sama.
Love you too, Ma. Ya udah, aku berangkat dulu ya.
aku berangkat juga ya ma
Mas, harusnya tadi Riza aja mas yang nganter aku.
Nggak usah lah, saya lagi pengen nganterin kamu sama Rena.
Loh, kamu nggak ke kantor?
Untuk bantuin kerjaan saya.
Untuk mempermudah kerjaan saya.
Jadi kapan pun saya mau libur itu bisa.
Kerjaan saya kan tinggal dapat laporan dari Randy.
Randy kirim email, tinggal saya periksa.
Lagian udah lama juga saya nggak nganter kamu sama Rena.
Apa cuma perasaan aku aja?
Atau memang masalah emang aneh hari ini?
Pak Nino, saya kirimkan desain buat acara putri Bapak.
Udah jadi konsepnya.
Ini bagus banget.
Aku yakin pasti Rena suka banget.
Oh, ada apa, Pak?
Tanggal 28 itu hari yang spesial.
Saya mau ngerayain ulang tahunnya Reina.
Baik, Pak.
Naga-naganya kita udah mulai sampai Jakarta ya nih ya?
Ih, dulu itu Nenek sering banget tahu konser di Jakarta.
Tapi belakangan Neneng lebih pilih konser di luar negeri aja.
Ih, Neneng mau konser di sini lagi ya ntar ya. Bisa kan?
Jessy apa kabar ya, Sus ya?
Neneng gak sabar ya pengen ketemu sama Jessy.
Pasti dia tambah cantik ya kan?
Kalau di ibu kota dia kan pasti belajar dandan lagi.
Tambah pinter lagi jadi makin cantik ya kan?
Neneng, Jessy ini kan lagi sakit.
Jadi dia nggak mungkin make up, Neng.
Nih, Neneng kasih tahu ya.
Orang itu kalau dasarnya cantik.
Mau dia sakit, mau dia tidur, mau dia lagi lari.
Kalau Neneng cantik nggak?
Ya iyalah, segala pakai tanya lagi Neneng juga.
Selamat belajar ya.
Makasih ya, Pa.
Papa dan ntar aku. Hari ini aku seneng banget.
Karena papa sama mama.
Ntar aku ke sekolah.
Belajar yang pintar ya.
Udah, salim dulu.
Nanti pulang sekolah, Papa mau ajak Rena sama Mama jalan-jalan.
Papa mau habisin waktu bertiga sama kamu sama mama, oke?
Asik, aku senang jalan-jalan sama papa sama mama.
Yaudah aku masuk ya, Pa, Ma.
Saya mau ngantarin Andin ngajar dulu. Titip Rena.
Mas, ini macet loh, Mas.
Aku bisa telat nih, Mas, sampai kampus.
Sabar ya, sebentar.
Kenapa ya? Padahal Mas Al bersikap sangat manis dari kemarin.
Tapi kenapa perasaan aku gak enak?
Kita lewat jalan pintas ya.
Nah, bisa belok kiri nih.
Bisa telat nih, Mas.
Mas, truknya kenapa?
Mogok, Pak.
Wah, saya buru-buru lagi nih.
Wah, berat juga didorong ya.
Pak, Pak, Pak, Pak.
Itu kenapa?
Ini truknya kan mogok.
Oke, baik, Pak.
Nanti saya kasih upah deh.
Bisa, Pak, boleh.
Boleh, bantuin ya.
Ya, boleh, Pak. Makasih.
Terima kasih banyak ya. Iya, Pak.
Sebagai imbalannya dari janji saya.
Ini ada 1 juta dibagi-bagi aja ya.
Terima kasih banyak.
Makasih, Pak, ya.
Ampun, kamu sampai keringatan gitu, Mas.
Dilap dulu berawatnya.
Udah nih.
eh tuh tangannya juga kotor
Tunggu sebentar. Tangannya kotor nggak?
Enggak, tangannya gak kotor kok nih.
Gak kotor, gak kotor, gak kotor.
Ya, terus?
Namanya juga artis.
Nanti kita digeleng-geleng.
Suster udah sampai kan?
Oke, langsung naik ke lantai 3 ya.
Papa udah panggil sahabat kamu Neneng buat datang ke sini.
Cepet bangun ya, Nak.
Kita ketemu sama Jesse.
Kok gak ikutan sih Desa?
Makasih ya, Suster, udah antar Neneng ke sini.
Neneng udah kangenin.
Neneng mau cerita tentang konsernya Neneng.
Iya, Jessy lagi di dalam.
Di ruangan ICU.
Tapi dia kondisinya lagi nggak sadar.
Dia nggak bisa bangun dari tempat tidur sama sekali.
Dia bisa dengar suara kamu nanti.
Makanya saya minta Neneng ntar saya ajak ke dalam.
Tentang kenangan-kenangan indah waktu di Harapan Kasih.
Om sih berharapnya.
Jessy bisa langsung sadar setelah dengar suara kamu.
tenang aja om
Kan suara nenek berisik.
Terus lagian kan.
Jessica sih kangen sama nenek.
Pengen ketemu Neneng, pengen lihat Neneng.
Selamat pagi, Om. Pagi.
Itu kan si.
Dia kok kenal saya ya?
Aslinya ganteng banget. Ih,
Jessy itu dulu sering banget tau.
Ngasih lihat fotonya Mas Adi ke Neneng sama Elsa.
Iya, sering banget.
Ternyata aslinya ganteng.
Beneran ada loh, Om, beneran ada wujudnya.
Bukan Fata Morgana. Iya.
Neng, sekarang saya mau ajak Neneng ke dalam ya.
Ya udah. Oke.